Jelang libur Natal dan Tahun Baru, Asosiasi Mobil Amerika atau AAA memproyeksikan jumlah wisatawan Amerika Serikat yang bepergian saat liburan kali ini akan menyentuh sebuah rekor baru.
AAA memprediksi sebanyak 103 juta orang akan bepergian melalui jalur darat dan udara pada 23 Desember hingga 2 Januari 2017.
Triple A menyebutkan sebanyak 94 juta orang akan menggunakan jalur darat.
Sementara maskapai penerbangan Amerika Serikat berharap ada peningkatan sebanyak 6 juta orang untuk bepergian melalui jalur udara.
Triple A meyakini turunnya harga minyak dunia dan peningkatan optimisme terhadap ekonomi dapat memacu transaksi saat liburan.
Momen berlibur akhir tahun segera tiba.
Jika Anda sudah memulai sejumlah
Rencana untuk bepergian, tapi jangan lupa sekaligus juga menyusun rencana keuangan agar nanti pulang-pulang nggak langsung bangkrut.
Ketika liburan sudah berlalu masa langsung bangkrut.
Gak asik banget gitu.
Lalu apa saja yang mesti dicermati terkait anggaran untuk berlibur dan bagaimana tips praktis untuk menjalani liburan tanpa khawatir kekurangan uang?
Wisata ramah kocek akan kami ulas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan telah hadir di
Studio 2 CNN Indonesia, perencana keuangan.
Kita bersama dengan Ibu Mike.
Oh iya dong, udah pasti kalau akhir tahun ya.
Harus ya, harus akhir tahun.
Tapi kemudian kalau kita bicara tentang liburan akhir tahun, biasanya ada destinasi favorit.
Tapi juga jangan lupa pasti akan butuh dana ya Bu.
Dan biasanya suka kebablasan, Bu.
Saya jadi curhat.
Jadi gimana sih caranya sebenarnya utamanya misalnya untuk yang merencanakan dulu dalam.
Jadi sebelum waktu liburan tiba.
Apakah benar misalnya.
Untuk membeli tiket pesawat sudah jauh hari kita beli.
Kemudian kita juga ikut travel atau enggak.
Sebenarnya seperti apa sih liburan yang memang sesuai ataupun juga ideal menurut perencana keuangan?
Ya, memang pastinya perencanaan harus jauh-jauh hari ya.
Kalau kita menginginkan liburan yang paling optimal.
Apalagi kalau akhir tahun itu kan masa liburannya panjang.
Kayaknya harus gitu berlibur.
Nah, sebenarnya kita juga harus tahu apa yang membuat biaya liburan kita bisa menjadi besar atau kecil.
Pertama kalau untuk destinasinya dulu.
Destinasinya makin jauh tentunya makin mahal biasanya.
Kemudian juga durasi.
Lama waktu berliburnya.
Kalau semakin lama ya semakin mahal pastinya ya.
Karena akan berpengaruh kepada nanti biaya penginapannya sama biaya makannya, akomodasinya lah di sana ya.
Kemudian juga aktivitasnya di sana ngapain aja.
Semakin banyak tempat wisata yang dikunjungi tentunya kita akan semakin mahal.
Dan yang terakhir, berapa orang yang biaya yang Anda ajak yang biaya liburannya itu kita cover.
Jadi paling nggak empat variabel itu.
Empat variabel jauh enggaknya.
Kemudian berapa lama?
Durasinya, terus mau ke mana aja, terus yang terakhir berapa banyak.
Ya, berapa banyak anggota?
Saya ke yang poin keempat, berapa banyak.
Kalau keluarga biasanya lebih dari dua, ada ayah, ibu, anak gitu.
Ada juga yang jomblo kan, ada yang single.
kasian juga tapi mereka mau liburan juga lho
kadang kadang ngajak babysitter yang juga
Oh gitu kalau keluarga.
Apa yang paling membedakan antara yang masih jomblo kalau liburan sama yang masih ada keluarga?
Kalau yang jomblo itu dia bisa lebih fleksibel ya, bisa patungan juga dengan teman-teman.
Jadi memang biaya untuk
oh bersama teman teman gitu
Iya, dan kemudian fleksibelnya itu maksudnya gini.
Bisa kayak backpackers gitu ya.
Kalau sudah berkeluarga itu kan yang dipentingkan kenyamanan.
Pertama keselamatan terlebih dahulu, kenyamanan.
Jadi nggak terlalu adventurous lah.
Tetapi kalau jomblo masih single bersama teman-teman, kita mau adventure sedikit.
Dengan kemudian konsekuensinya kita bisa lebih menghemat.
Tapi mau lebih adventurous tapi lebih berisiko sedikit, mengorbankan kenyamanan bisa.
Tapi artinya apakah kalau misalnya single-single ini berarti nggak harus seperti yang bawa keluarga satu pasukan gitu kan Bu?
Apakah memang dia harus juga memesan tiket dari jauh hari atau jomblo kan?
Hanya pergi sendiri gitu.
Jadi ya spontaneous kan lebih asik gitu.
Nah, kalau kita mau travel sendiri ya bisa.
Tapi kalau kita travel beramai-ramai kan juga timingnya harus berangkat bareng-bareng.
Nah, jadi memang biasanya itu kalau kita pesan jauh-jauh hari itu akan jadi lebih murah.
Dan biasanya juga kalau kita patungan itu akan jadi lebih murah.
Nah, karena itu perencanaan pasti, apalagi kalau misalnya masih single ya.
Bukan berarti tidak merencanakan.
Tapi justru karena ingin menghemat dan karena ingin lebih optimal bersama teman-teman.
Jauh-jauh hari persiapannya.
Jomblo hemat dong ya, Bu.
Kemudian saya ingin tahu juga kalau untuk perencanaan keuangan, berapa persen sebenarnya untuk liburan akhir tahun misalnya?
Dari mulai awal tahun Januari kan kita bekerja nih.
Apakah kita harus ada yang kita sisihkan dari total pendapatan kita dalam sebulan?
Berapa persen sih sebenarnya dan untuk karyawan berapa persen?
Untuk businessman itu berapa persen?
Karena ini menjadi agenda ya.
Karena kalau liburan kayaknya kita harus sempatkan lah.
Kita nggak bisa kerja terus menerus.
kita nggak bisa kerja terus menerus
Konsekuensinya memang harus ada dari gaji kita yang dialokasikan.
Saya kira jumlah 5% gitu.
Itu sudah cukup ya.
Makanya memang berbagai penghematan dalam.
itu maksudnya disisihkan ke rekening nggak diganggu
Jadi memang gini, kita tetapkan dulu kan destinasi tujuannya mau ke mana.
Sehingga nanti kita nabungnya itu untuk persiapan dana liburannya itu tergantung dari mahal murahnya biaya liburan kita.
Dan sekarang kita tahu sekarang ekonomi sedang.

Ada beberapa negara yang drop banget mata uangnya.
Dan menurut ekonom kan itu tempat yang baik untuk berlibur.
Kita tahu misalnya Jepang, Singapura.
Apakah menurut Ibu ini momentum yang baik untuk para traveler untuk membaca?
Karena kurs ini akan sangat berpengaruh loh terhadap berapa besar yang akan kita habiskan saat ini.
Jadi memilih destinasi juga salah satunya triknya adalah kita memilih di mana mata uangnya itu memang sedang melemah gitu.
Dan tentunya kita belum pernah datang ke sana.
Dan walaupun kita pernah datang ke sana misalnya, tapi kan banyak lagi tempat yang memang mungkin Anda belum kunjungi.
Untuk belanja saat kita liburan kadang-kadang kan nggak selalu bawa cash.
Ada debit, ada kartu kredit.
Kadang-kadang mau praktis, kartu kredit juga ngasih banyak itu loh Bu, tawaran-tawaran.
Kalau Anda menggunakannya akan dapat double point segala macam.
Dan itu seolah-olah menguntungkan bagi kayak kami masyarakat.
Lebih baik saat liburan menggunakan debit atau kartu kredit?
Sebenarnya kalau dalam perjalanan tidak selalu kita bisa mengandalkan kartu debit kita yang berlakunya hanya misalnya di negara kita ya.
jadi kalau di luar negeri ya bu
Iya, kalau kita misalnya dalam konteksnya kita mau berjalan-jalannya ke luar negeri.
Itu memang paling pas menggunakan kartu kredit ya.
Karena kartu kredit biasanya diterima, kartu kreditnya tentunya bisa diterima internasional ya.
Kita tidak perlu membawa uang cashnya.
Walaupun tidak semua pembelanjaan, terutama kecil-kecil, bisa dibayar dengan uang dengan kartu kredit.
Karena itu kombinasi antara kita mempersiapkan kartu kredit dengan jumlah uang tunai mata uang negara yang bersangkutan itu memang harus tepat.
Tetap harus bawa.
Mayoritas paling besar cash.
Ya, mayoritas sebenarnya kita justru menggunakan kartu kredit.
Karena ada biaya-biaya yang memang kalau kita gunakan bayar uang tunai itu terlalu besar.
Contoh membayar akomodasi.
Ya, membayar akomodasi, kemudian membayar makan ya.
Kadang-kadang kita pengen nyoba makan sesuatu di tempat yang kira-kira udah terkenal gitu.
Tapi harganya agak mahal, kalau kita bawa tunainya kan terlalu berisiko gitu.
Dan biasanya mereka juga.
Sudah common, sudah biasa menggunakan kartu kredit.
Tapi kemudian ada juga yang mengatakan hati-hati menggunakan kartu kredit negara orang.
Karena nanti kursnya bank tersebut, bank pengelola kartu kredit itu bisa meletakkan kurs ataupun nilai tukarnya di harga berapapun yang kita harus terima dan harus kita bayar. Itu benar tidak, Bu?
Ya memang namanya juga kursnya volatile ya gitu.
Tetapi kan tidak, maksudnya dalam artian volatilitasnya itu tidak, maksudnya ini kan kita pembelanjaan juga bukan dalam pembelanjaan besar.
Sekedar bahwa kita memang mengcover kebutuhan.
Ketiadaan uang tunai di sana gitu ya.
Nah, yang penting memang sebelum berangkat itu kita sudah punya estimasi budget.
Jadi jangan sampai kita menggunakan kartu kredit, tetapi kita oh mau belanja di sini kita nggak batasi berapa.
Mau makan di situ, nah karena itu itinerary.
Nah, itu yang agak susah tuh kayak gitu ya Bu ya.
Menahan selera gitu.
Anda punya tips nggak, Bu?
Kalau misalnya kita belanja gitu, atau kita liburan keluar terus ada satu toko yang emang kita pengen banget tapi supaya kita nggak khilaf gitu.
Seperti apa tipsnya?
Karena gini, orang suka salah sih, liburan itu dianggap belanja, padahal liburan itu tidak selalu aktivitasnya belanja gitu.
Kalau buat perempuan kayak saya belanja, gimana dong?
Biasanya yang hebohnya itu malah oleh-olehnya harus dibawa pulang apa.
Nah, itu ada persoalan lain lagi tuh nanti.
Seperti apa? Kita buat list dulu kah sebelum berangkat atau seperti apa?
Ya, jadi kita buat list, pastinya harus buat list terlebih dahulu.
Ya, kita mau aktivitasnya apa saja.
Ya, kemudian kalaupun kita mau shopping, beli souvenir gitu misalnya.
Souvenir di daerah situ. Jadi tidak semuanya perlu dibeli.
Dan karena juga bawa pulangnya juga kan perlu ada.
Ada effortnya lah gitu.
Kemudian juga kalau ini yang suka jadi masalah, kalau ada yang nitip masalahnya.
Kalau
Ada yang nitip barang ini, ya minta duitnya dulu.
Jadi kalau misalnya temen kan gak enak tuh, Bu, titip ini dulu ya gitu.
Ya tetap nggak mau gitu?
Boleh begitu, tetapi memang kalau kita kenal aja.
Dan kemudian memang juga.
Cara pembayarannya apakah ditransfer ya, itu sudah disepakati di awal.
Dan barangnya itu memang sudah spesifikasinya sudah jelas.
Jangan sampai kita di sana buang-buang waktu untuk nyari barang yang memang cuma pesanan itu tadi.
Tadi kita bicara mancanegara, Ibu Mika.
Sekarang saya ke dalam negeri, kita juga punya banyak tempat yang belum kita eksplorasi.
Begitu banyak yang indah-indah, begitu banyak alam yang cantik-cantik.
Tapi kalau misalnya liburan akhir tahun menurut Anda dalam kondisi ekonomi kita saat ini sedang mengalami perlambatan, ya.
Ibu lebih menyarankan untuk wisata yang ada di dekat kita saja atau justru yang lebih baik jauh sekalian tapi lebih terencana dalam jangka waktu beberapa waktu sebelumnya?
Itu kembali kepada selera dan kebiasaan masing-masing individu atau masing-masing keluarga ya gitu.
Jadi kan ada orang yang memang dia sangat, dia punya passionnya adalah traveling gitu.
Jadi dia bisa mengorbankan hal-hal yang lain, nggak beli baju atau nggak makan di sana sini gitu.
Tapi yang penting dia bisa.
ada yang bisa jalan jalan ada yang seperti itu
Jadi memang itu sangat menjadi alokasi yang termasuk apa ya, prioritas lah gitu di dalam bagaimana dia membelanjakan uangnya.
Tapi ada juga yang kebiasaan begini, traveling itu tidak harus ke luar negeri kok gitu, tidak harus sering kok.
Sesekali, mungkin 2 atau 3 tahun sekali ya, tetapi mungkin lama 14 hari kayak gitu.
Sehingga nabungnya bisa jadi lebih lama, tapi di sana lebih puas daripada cuma 3 hari capeknya aja gitu.
Jadi itu tergantung kepada kebiasaan masing-masing.
Ibu Mika, di ujung dialog kita pada sore hari ini mungkin Anda punya tips beberapa poin yang bisa dicatat untuk saya.
Kemudian juga masyarakat yang ingin berlibur di akhir tahun.
Ibu Mika, silakan.
Nah, kalau untuk berlibur sebenarnya itu tadi.
Kalau saya tidak identik dengan belanja.
Dan kemudian spontanitas itu sih bagus ya.
Tetapi bijaksananya sebenarnya ya.
Yang namanya spontanitas itu juga harus dikawal dengan budget.
Jadi kita melakukan aktivitas itu sudah sesuai dengan apa yang memang kita rencanakan.
Spontanitas di sana mungkin terhadap aktivitasnya, tetapi bukan belanjanya.
Oke, jadi spontan tapi terukur ya Bu ya.
Terima kasih Ibu Mika Rini, perencana keuangan MRA sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Sore hari ini. Jangan lupa liburannya Bu ya.
Banyak yang pesan oleh-oleh juga, Bu?
Iya, tapi tidak semuanya dikabulkan ya.
Tidak semua dikabulkan.